Ya, penghitungan suara Pilpres Amerika Serikat masih berlangsung. Joe Biden leading sementara sejauh ini melihat hasil perolehan suara elektoral kandidat incumbent Donald Trump yang tertinggal meminta penghitungan suara dihentikan, bahkan mengancam akan membawa ke jalur hukum.
Bagaimana sebetulnya ujung dari drama Pilpres Amerika? Apakah Joe Biden hampir bisa kita sebut memenangkan pertarungan?
Kita akan coba dalami dengan analisis dari Bu Susi Sudarman, Ketua Pusat Kajian Amerika Serikat Universitas Indonesia.
Bu Susi, selamat malam Bu, kabar baik?
Selamat malam Reinhardt, kabar baik.
Bu Susi, terima kasih sudah meluangkan waktu untuk Prime News pada malam hari ini. Kita membahas secara khusus Pilpres Amerika Serikat.
Dari yang Anda pantau, Anda ikuti terus melihat ini beberapa media bahkan sudah berani memenangkan Trump.
Joe Biden maksud kami, tapi masih di angka 260-an sekian, 264 bahkan.
Kalau CNN masih 253 untuk electoral votes-nya.
Tapi dari hasil sementara ini apakah kira-kira Anda juga sudah bisa melihat bahwa tampaknya ini ya Biden akan memenangkan pertarungan?
Kalau misalnya yang dihitung terakhir sampai tanggal 10 adalah mail-in ballot dari tentara Amerika, saya yakin mereka akan memilih Joe Biden.
Jadi pasti arahnya adalah vote untuk Joe Biden.
Kalau Georgia kan masih dipertanyakan apakah ada recount apa tidak karena bedanya tipis sekali.
Jika kemudian Georgia recount, apakah itu bisa merubah konstelasi?
Bu Susi, kalau tadi jurnalis VOA mengatakan sebetulnya recount biasanya tidak akan terlalu banyak mengubah hasil suara.
Benar. Dan dengan Pennsylvania saja ditambah 253 tambah 20 dia sudah sampai ke arah kepresidenan.
Artinya memang ini Biden sudah di depan mata dong, Bu Susi, kalau begitu.
Ini kita terlalu dini tidak kalau kemudian sudah mulai agak-agak menyimpulkan bahwa Biden akan memenangkan pertarungan?
Mungkin agak terlalu dini kalau mereka sendiri belum berani karena mereka takut ada litigasi ya.
Kalau disebut.
Pers itu membocorkan atau pers itu mendeklar kemenangan sebelum itu ada formal diputuskan oleh KPU Pennsylvania.
Mungkin mereka takut juga ya.
Kalau pers-pers biasa mungkin melakukan hal itu, tapi CNN belum berani.
Bu Susi, ini khusus coba kalau kita ke negara bagian Arizona dan juga Georgia.
Ini kan yang kemudian menarik untuk dibahas lebih lanjut karena ini biasanya ada lumbung suaranya.
Meskipun belum selesai penghitungannya, tapi arahnya ini masih unggul sementara Joe Biden.
Apa yang terjadi dari kacamata Anda?
Pertama, John McCain terlalu sering dihina oleh Donald Trump.
Itu mengenai Arizona.
Jadi Penghinaan-penghinaan yang terus-menerus diarahkan kepada John McCain. Dan itu berpengaruh ya, Bu ya?
Karena John McCain tidak mau turut serta dalam mematikan Obamacare karena dia sendiri juga berpenyakit cancer.
Tentunya diingat oleh negara bagian tersebut karena dia kan senator Arizona sudah begitu lama.
Kalau Georgia itu akibat perpindahan penduduk dan banyaknya orang kulit hitam.
Stacey Abrams yang dikalahkan waktu itu oleh orang Republican.
Itu sebetulnya dia agak dendam juga karena akhirnya tidak memenangkan gubernur di Georgia.
Jadi bantuan si Abrams.
Terutama juga karena.
Dari situ tentunya ini kemenangan Biden ini berkat bantuan orang African American.
Basically, mereka banyak sekali yang memilih.
Cukup signifikan, Bu, untuk African American membantu kemenangan Joe Biden?
Signifikan di sini menurut saya.
Tapi ada juga yang membuat statistik bahwa wilayah-wilayah yang memilih Joe Biden.
Itu kebanyakan Native Americans.
Lebih banyak Native Americans.
Jadi orang Indian-Indian di Wisconsin,
Indian di Michigan.
Dan di wilayah-wilayah lain.
Pennsylvania juga akhirnya memenangkan Joe Biden.
Karena mereka mungkin punya rasa grievance sendiri ya terhadap pemerintah.
Jadi mungkin itu juga salah satu faktor.
Kemudian Michigan dan juga Wisconsin.
Akhirnya berubah lagi.
Dimenangkan oleh Demokrat, oleh Joe Biden.
Setelah 2016 Trump menang di sana.
Apa analisis Anda terkait dengan itu, Bu?
Banyak ketidakpuasan di Amerika karena persoalan perekonomian.
Orang yang makin tertinggal.
Dan tiba mendapatkan calon.
Yang suka agitasi.
Jadi sebetulnya seorang politisi yang fasis.
Yang suka beragitasi atau demagog.
Itu memang efektif dalam masa-masa di mana rakyat itu sedang susah.
Jadi Donald Trump menyuarakan apa yang disebut white grievances.
Atau rasa ketakutan orang kulit putih.
Pada saat mereka dilanda oleh kesulitan ekonomi.
Jadi pas banget.
Jadi sebetulnya walaupun Hillary Clinton seorang perempuan,
Tetapi mereka melihat bahwa kondisi ekonomi itu mungkin hanya bisa ditebus oleh seorang ahli bisnis.
Padahal ternyata itu tidak terwujud gitu.
Jadi mereka balik lagi untuk memikirkan bagaimana ini nasibnya.
Kalau misalnya terus menerus ikut serta orang yang hanya bicara saja tanpa bukti.
Tentunya mereka akan memilih orang yang lebih berusia lanjut.
Tapi sudah berpengalaman.
Meskipun bagi sebagian pendukung Trump.
Justru isu ekonomi adalah isu yang menjadi kekuatan Donald Trump sebetulnya.
saya rasa itu adalah hal yang harus diperhatikan
Tidak terbukti membawa sesuatu apa pun.
Dia melakukan misalnya.
Defisit negara menjadi berkurang, bertambah maksudnya karena yang masuk berkurang.
Jadi sekarang hutang untuk APBN mereka udah 1 triliun dolar.
Ditambah dengan kemungkinan diwujudkan ya.
Stimulus yang dilakukan oleh pemerintah Demokrat atau Kongres.
Untuk membantu orang-orang yang kehilangan mata pencarian.
Itu baru akan mengalir pada bulan Januari.
Tetapi artinya defisit APBN mereka meningkat.
Menarik Bu Susi, jadi dari pemaparan Anda.
Ada banyak sekali hal-hal yang bisa kita dalami dari analisa Anda.
Terkait dengan kemenangan Biden di sejumlah wilayah.
Yang juga lumbung suaranya Republik.
Meskipun masih berlangsung penghitungannya.
Sampai kemudian negara bagian akhirnya berbalik lagi ke Partai Demokrat.
setelah dimenangkan oleh trump pada tahun dua ribu enam belas
Ya, Bu Susi, jelas sekali tadi Brad Raffensperger menyebut bahwa fokus kami adalah
Pejabat pemilu adalah memastikan semua surat suara yang sah dihitung dan dicatat dengan baik.
Karena selisih suara yang tipis lagi-lagi.
Akan ada penghitungan ulang di Georgia.
Karena Georgia ini adalah negara bagian yang tadi juga sudah kita banyak bahas.
Cukup menarik konstelasi politiknya.
Ketika kemudian Georgia memutuskan nanti untuk penghitungan suara ulang.
Apakah ini cukup tepat sebetulnya, Bu Susi?
Mungkin mereka memang rasis ya.
Mereka rasis, mereka tahu persis bahwa pemilih-pemilih utama Joe Biden.
Datang dari orang kulit berwarna.
Mungkin mereka lebih berkiprah di situ ya.
Lebih baik saya melakukan penghitungan ulang.
Daripada saya harus mengalami lawsuit atau litigasi dari Donald Trump.
Jadi mereka hanya ikut aja, tapi sebetulnya nggak terlalu banyak beda nantinya.
Karena mail in ballot itu lebih mudah dibandingkan kalau seorang itu memilih langsung.
Dalam pemilihan umum karena ballotsnya banyak sekali.
Kalau mail in ballots kan semacam surat yang tinggal dilipat gitu.
Kalau ballots yang sesungguhnya di.
Tempat-tempat pemilu itu jauh lebih tebal dan susah nyarinya.
Nah, sistem mail-in ballots ini kemudian juga melihat hasil suara sementara yang Trump masih kalah dari Joe Biden.
Bu Susi, ini dianggap kemudian diklaim sebagai kecurangan lah.
Dan juga meminta untuk menghentikan penghitungan suara.
Sementara Joe Biden meskipun unggul, pidatonya semalam tidak menyebut bahwa atau bukan pidato kemenangan.
Apa yang Anda lihat dari dua diferensiasi ini?
Yang satu tetap meminta untuk tetap vote dilanjutkan.
Sementara Donald Trump meminta untuk dihentikan.
Apakah ini artinya kedua kandidat juga sudah mulai emosional?
Sudah mulai juga tidak yakin akan siapa yang akan menang atau seperti apa Bu Susi?
Tapi dijawabnya nanti, kita break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, saya akan lanjutkan diskusinya bersama dengan Bu Susi Sudarman.
Ketua Pusat Kajian Amerika Serikat dari UI.
Ibu Susi, kita tadi sudah lihat ya Pennsylvania tetap melanjutkan.
Meskipun ya itu kembali ke pilihan negara bagian masing-masing.
Meskipun tadi Georgia juga memutuskan untuk mungkin akan ada penghitungan suara ulang.
Tapi yang jelas tadi kita sudah melihat pidato Joe Biden yang juga bukan pidato kemenangan sebetulnya.
Tapi hanya lebih ke menenangkan pendukungnya, memastikan bahwa penghitungan suara tetap berlangsung.
Dan juga memang menyebut bahwa ia on the track untuk menuju kemenangan.
Dari pidato itu apa yang Anda baca, Bu Susi?
Apakah ini juga bentuk Joe Biden juga masih belum yakin dengan akan diambang kemenangan atau seperti apa?
Dia melihat pelahnya masyarakat Amerika itu membutuhkan sebuah kebijakan.
Kebijakan yang merangkul semua.
Dia kan mengatakan bahwa walaupun kalian tidak memilih saya.
Adalah presiden kalangan yang tidak memilih saya juga.
Kalau dilihat gradasi kemarahan dari orang-orang yang berdemo itu di depan KPU Georgia maupun di Pennsylvania.
Kelihatan mereka emosional sekali yang mendukung Trump itu.
Malah datang membawa senjata dan sebagainya, sehingga orang-orang di KPU itu kalau keluar dari tempatnya itu dikawal oleh polisi.
Nah, sekarang masalahnya kalau kita terbelah begini.
Karena sebetulnya isu di Amerika yang saya sesalkan itu tidak benar-benar menukik pada persoalan yang sesungguhnya.
Persoalan yang sesungguhnya kapitalisme murni itu selalu menimbulkan penderitaan.
Penderitaan tapi disebutkan sebagai populisme.
Jadi kalau penderitaan itu tidak diakui bahwa banyak masyarakat Amerika itu mengalami kemunduran ekonomi.
Karena.
Sulit mencari pekerjaan.
Dan harganya juga begitu bersaing dengan imigran dan sebagainya.
Tentunya ada akibat tertentu yang harus ditanggulangi oleh safety net.
Nah, safety net itu sudah dikurangi sejak masa pemerintahan Presiden Clinton.
Jadi akhirnya safety net yang biasanya dilakukan oleh pemerintahan federal.
Sekarang jatuh ke pemerintahan negara bagian yang uangnya tidak.

Bagi Indonesia pun kalau mengikuti jalan global capitalism.
Itu ada upaya yang harus dan wajib dilakukan demi perlindungan rakyat.
Karena perlindungan rakyat itu yang akan menentukan masa depan sebuah negeri itu akan aman dan stabil atau tidak.
Kalau sekarang upaya Joe Biden akan sangat berat.
Karena pembesaran capitalism itu sudah sejak the Roaring Eighties kalau dibilang oleh Stiglitz.
Ya. Stiglitz bilang ada roaring 80s yang di mana semua jor-joran menjadi neoliberal.
Menjadi orang yang monetaris, orientasinya bukan Keynesian.
Sehingga akhirnya rakyat sendiri menderita karena penderitaan itu benar-benar dirasakan pada saat.
Pemerintah tidak peduli lagi dengan tenaga kerja dan perlindungan para tenaga kerja yang tersaingi oleh tenaga kerja di luar negeri.
Yang jauh lebih murah dibandingkan tenaga kerja di Amerika Serikat.
Dan para kapitalis itu juga tidak dianjurkan untuk menanamkan modal di dalam negeri supaya mereka bisa dapat tax holiday misalnya.
Malah justru mereka dapat potongan-potongan pajak terus-menerus padahal uangnya tidak dipakai untuk usaha produktif.
Nah, isu yang tidak menukik tadi soal kapitalisme murni itu apakah memang terjadi juga baik di pemerintahan katakanlah Obama yang terakhir sebelum Trump?
Dan juga di Presiden Trump atau apa kemudian masalahnya, Bu?
Ada pendukung. Jadi ada pendukung liberal, ada pendukung konservatif, ada pendukung neoliberal, ada pendukung neokonservatif.
Yang terakhir itu sejak.

Yang berjaya itu karena didukung oleh kekuatan-kekuatan neoliberal.
Ya neoliberalisme yang berlaku. Juga berlaku di samping itu adalah neokonservatism.
Tapi sebetulnya neoliberalism itu sudah mulai sejak zaman Reagan karena dia yang mulai memotong pajak untuk memenangkan apa yang disebut supply siders.
Jadi kalau supply side artinya yang dipotong adalah pajaknya.
Kalau Keynesian yang diberi.

Jadi sekarang pilihan itu sudah jelas langsung lama.
Hanya susahnya kalangan universitas tidak terlalu mau gitu ya menekankan akibat-akibat buruk dari capitalism sendiri.
Karena mereka kan hidupnya di dalam ruang global capitalism ini.
Jadi akhirnya yang sebetulnya harus diuraikan itu tidak.
Urai secara nyata.
Dalam kejadian sehari-hari sehingga makin lama rakyat Amerika makin kesusahan.
Padahal sebetulnya negara itu cukup mampu untuk melakukan yang terbaik hanya karena modis ya.
Modis yang disebut monetaris itu kan sejak Reagan dan Thatcher, yaitu.
TINA namanya. There's no alternative, artinya semua berbalik dari Keynesian ke arah monetaris.
Moneter itu membutuhkan kecanggihan yang luar biasa dan biasanya tidak bersifat employment oriented.
Padahal janji-janji dari liberalism adalah full employment.
Nah, ini full employment tidak pernah bisa diwujudkan karena selalu yang dipotong pajaknya adalah orang kaya dan pajaknya adalah produsen.
Bukan ditujukan kepada demand dari rakyat yang membutuhkan buying power.
Itu menarik, Bu Susi, perspektif Anda soal kapitalisme murni tadi itu yang juga seharusnya menjadi isu yang sentral di Amerika Serikat.
Tapi kita coba kembali ke melihat sikap dari masing masing kandidat.
Sekarang kalau tadi adalah Joe Biden yang tidak kemudian memutuskan untuk menyampaikan pidato kemenangan.
Trump memang belum menyampaikan speech lagi setelah yang terakhir, tapi aktif mencuit seperti biasa ini Bu Susi.
Tetap aktif mencuit ya.
Kita lihat tweetnya yang kemudian cukup menarik adalah.
Artinya sikap Trump ini sangat berbeda dengan Joe Biden yang meminta untuk menghentikan penghitungan suara, kemudian akan membawa ke jalur hukum dan lain sebagainya.
Apa yang Anda lihat dari sikap Donald Trump ini, Bu Susi?
Donald Trump adalah seorang pemimpin yang bully.
Dia suka membuli, oke.
Jadi sikap-sikapnya selalu dalam perjalanan hidupnya adalah menggunakan litigasi, menggunakan kekuatan hukum untuk men-sue siapa pun juga yang dianggap merugikan dia.
Seperti dia menghilangkan hutangnya dari Deutsche Bank dengan cara litigasi yang luar biasa, sehingga Deutsche Bank sendiri takut dan akhirnya menihilkan hutang Donald Trump yang berjuta-juta dolar itu.
Memang sikapnya selalu begitu.
Jadi tidak pernah dia mau tunduk kepada sesuatu hal karena dianggap selalu orang lain curang ya.
Ini sikap-sikap yang kurang empatetik ya.
Kalau kita bilang kalau jadi kapitalis memang unsentimental.
Tetapi kalau ini kapitalis bukan kapitalis benar, tapi kapitalis racketeering.
Jadi kasihan rakyat Amerika yang sebetulnya berkeluh kesah tentang kondisi ekonomi mereka yang susah.
Pada saat Donald Trump naik.
Dan mengharapkan seorang businessman bisa menebus kesusahan mereka.
Ternyata mereka mendapatkan alternatif pemimpin yang betul-betul tidak mendeliver.
Tidak ada yang dikasih kepada, selalu janji ada asuransi perawatan kesehatan.
Dia tidak pernah menyusun itu karena dia tidak suka melakukan kebijakan politik.
Artinya kebijakan politik tidak pernah dilakukan secara baik.
Dia hanya semacam selebriti yang melakukan smoke and mirror, yang pura-pura begini, pura-pura begitu.
Tapi karena dia adalah pemimpin dunia.
Mau nggak mau kita menyaksikan dia dan harus tahu kira-kira dia maunya apa.
Padahal kita tahu orang ini sama sekali tidak punya empati, tidak punya compassion, tidak punya keinginan untuk menyusun sebuah.
tidak punya kompasien tidak punya keinginan untuk menyusun sebuah ekonomi amerika yang lebih efektif untuk menanggulangi
Kesulitan yang dihadapi oleh masyarakat Amerika di saat ini.
Sampai kemudian mengancam akan membawa ke jalur hukum, apakah ini artinya Donald Trump juga sudah mulai mencium aroma kekalahan, Bu Susi? Pasti.
Pasti, makanya dari tahun 2016 ada pidato dia yang mengatakan saya akan menerima hasil pemilu kalau saya menang. Itu 2016.
Jadi dia memang sikapnya selalu menyatakan saya akan menerima kalau saya.
Menang, kalau saya kalah pasti itu curang.
Gitu loh. Jadi itu.
Yang saya sedihkan adalah.
Rakyat Amerika kok bisa ter apa ter namanya.
Oleh seorang Tersihir.
Magic wand-nya itu bekerja benar sehingga akhirnya rakyat Amerika.
Nggak tahu lagi apakah dia berpikir.
Logis apa tidak gitu. Oke.
Melihat sambil kita menantikan.
Bagaimana final penghitungan.
Dari Pilpres Amerika.
Serikat. Sambil kita juga masih membaca.
Sebetulnya Bu Susi? Tadi kita sudah bahas.
Soal konteks yang terjadi hari ini.
Dan kemarin misalnya.
Juga pidato Biden, sikap Trump.
Dan juga peta peta.
Politik di masing masing daerah.
Yang kemudian ini masih menjadi.
Sorotan sampai dengan malam.
Hari ini. Kalau kemudian.
Joe Biden yang akan memenangkan pertarungan.
Akan seperti apa Anda
Melihat politik luar negeri Amerika Serikat.
Politik luar negeri tentunya di.
Ke arah yang lama, yaitu.
Hanya dengan kesadaran penuh.
Bahwa yang saya sebut tadi.
Atau globalisasi yang terantai.
Itu bisa lebih difahami.
Secara cermat karena.
Sebetulnya Partai Demokrat.
Itu jauh lebih baik dibandingkan.
Partai Republik untuk.
Melakukan scientific analysis.
Jadi saya masih mengharapkan.
Bahwa ada ahli-ahli Amerika.
Yang luar biasa banyaknya.
Itu melakukan kejujuran.
Dalam arti menganalisis.
Yang secara menukik kepada
Persoalan-persoalan yang dihadapi bangsanya.
Masalahnya selama ini kan.
Pemerintah itu dia harus menanggulangi.
Akibat perang Irak.
Lalu dia bereskan semua.
Ekonomi yang agak.
Sehat, tentunya dirusak kembali.
Selama 4 tahun oleh Donald Trump.
Lalu sekarang Joe Biden harus.
Meluruskan segala masalah-masalah.
Selalu pemerintahan Demokrat.
Itu berhasil melakukan balance budget.
Nah, ini udah nggak bisa.
Balance budgetnya karena hutangnya.
Dan tambah lagi nanti Januari akan.
Dikeluarkan stimulus untuk.
Para penganggur ya itu.
Sekitar 2 triliun.
Biasanya bukan dalam bentuk.
Triliun mereka keluarkan biasanya hanya 600.
juta dolar gitu.
Tapi ini benar-benar triliun.
Yang dikeluarkan karena memang.
Bank sentral itu sudah menyatakan.
Jadi likuiditas itu yang akan menebus.
Ekonomi yang sedang.
Business cycle-nya jatuh gitu loh.
Jadi memang kita tunggu, tapi nggak mungkin.
Akan keluar sampai Januari.
Karena Kongres baru.
Bentuk dan Senat juga belum.
Belum duduk untuk melakukan.
Kegiatan-kegiatan yang sifatnya.
Untuk melepaskan kira-kira 2 triliun dolar.
Oke, artinya kalau kemudian ada pakar.
Yang menyebut siapa pun yang menang.
Amerika Serikat akan tetap.
Anda sepakat soal itu, Bu Susi?
Percaya pada pendidikan, saya percaya.
Kepada orang pandai. Jadi saya
Nggak terlalu negatif begitu bahwa Amerika.
Akan meluncur ke bawah, pasti ada nanti.
Sekelompok pemikir yang akan memikirkan.
Bangsanya. Karena Joe Biden sendiri bilang.
Kita orang Amerika, kita bisa menguasai.
The 21st century, dia bilang. Hanya masalahnya.
Selama ini Partai Republik memang tidak suka.
Universitas. Tidak suka mendengarkan nasihat-nasihat.
Yang masuk akal, maunya mendengarkan nasihat-nasihat.
Yang datang dari kroni-kroninya itu semua.
Menteri-menterinya tuh kroni yang berhasil.
Menyita rumah-rumah rakyat karena foreclosure.
Akibat ekonomi jatuh tahun 2008. Jadi ada.
Orang-orang yang harus menyerahkan kembali.
Rumah-rumahnya kepada bank, itu membeli.
Mnuchin. Jadi Mnuchin itu merugikan rakyat.
Kecil banyak dan dia jadi menteri keuangan.
Jadi Anda bisa melihat polanya ini adalah.
Pola racketeers, orang yang mengeruk kekayaan.
Pada saat orang sedang susah. Dan kalau dilihat.
Dari tatanan kabinetnya dan bantuan dari.
Medsos ini salah satu kelemahan medsos itu.
Telah mengarahkan segala macam untuk kemenangan.
Donald Trump. Jadi akhirnya Donald Trump menang.
Karena orang masih berharap, oh dia orang bisnis pasti bisa menembus.
Nggak melihat bahwa sebetulnya orang bisnis.
Orang bisnis. Kalau orang bisnis yang tidak baik kan.
Juga akhirnya negaranya juga dikorbankan.
Dan itu akan terjawab nanti apakah kemudian.
Trump betul-betul kalah atau justru masih ada.
Potensi untuk ada perubahan. Tapi kalau kita
Bicara signifikansinya bagi Indonesia, Bu Susi.
Siapa pun yang menang, katakanlah misalnya Joe Biden.
Yang menang karena memang sementara unggulnya.
Ada di Joe Biden. Kita tahu beberapa waktu yang lalu.
Mike Pompeo sempat ke sini, sebagian kemudian.
Pakar menganalisis ini untuk upaya penyeimbangan.
Amerika ke Indonesia karena Indonesia dianggap lebih dekat.
Ke China katakanlah begitu. Bagaimana pemerintah kita
Harus menangkap atau harus merespon situasi politik.
Di Amerika Serikat, Bu Susi? Oke, jelas sekarang.
Partai Demokrat itu ada konstituen baru, yaitu kelompok.
Progresif. Nah, kalau kelompok progresif ini cepat.
Sumbu pendek, ngerti nggak? Artinya kalau dia melihat suatu pemberontakan.
Di dalam negeri, oposisi di Indonesia, dan sebagainya.
Dia akan cepat bilang, oh ini negara ini akan harus.
Dimerdekakan atau harus diseparatiskan. Jadi sebetulnya.
Yang diminta dari Indonesia dalam menghadapi negara
Adik kuasa, terutama Amerika Serikat, karena Amerika
Serikat masih bisa diajak ngomong dibandingkan kita.
Ngomong sama pemerintahan Cina misalnya. Nah, kalau di Amerika.
Kalau kita tidak mendekati dengan hati-hati apa bagian mana.
Yang harus lobby, kita akan kalah. Mereka tidak menunggu.
Aba-aba dari Indonesia. Mereka adalah adik kuasa sehingga.
Mereka akan melakukan apa pun sesuai dengan kepentingan.
Nasional mereka. Dan ini berbahaya kalau kepentingan nasionalnya.
Itu menyatakan Indonesia harus diseparatiskan misalnya gitu.
Dengan adanya beberapa negara bagian yang ingin merdeka.
Lalu apa terjadinya kalau kita belum punya lobby yang sangat baik?
Sedangkan Joe Biden tidak terlalu mengenal Indonesia. Beda dengan
Obama dan beda dengan waktu pemerintahan Bush di mana.
Wolfowitz juga menjadi tokoh yang menasihati. Ya, jadi banyak banyak hal yang.
Banyak pekerjaan rumah yang harus dilakukan karena lobby di Amerika.
Yang paling kuat adalah pada saat sebuah negara mempunyai hubungan.
Militer dengan Amerika Serikat. Lobby militer mereka akan menolong.
Suatu negara kalau dia memang kaitannya erat, sedangkan kita kan bebas aktif ya.
Jadi kita di luar bebas aktif sebenarnya harus ada upaya-upaya personal.
Untuk mengenal para pembuat kebijakan yang baru, karena kita lihat saja.
Waktu East Timor, kita punya problem dengan Patrick Leahy sampai lama.
Sekali Patrick Leahy yang menyebabkan di cancelnya.
Jadi kalau kita tidak mengenal politisi-politisi yang sedang menguasai.
Medan itu akan sangat berbahaya karena mungkin saja sayap kiri yang sedang.
Penduduk itu tidak suka dengan apa yang jadi di Indonesia misalnya gitu ya.
Ini yang harus ditanggulangi. Jadi tidak bisa secara amatiran menanggulangi.
Sebuah negara adidaya. Jadi mereka akan baik.
Kita tahu cara mendekati mereka. Karena kita memang beda ya, kita kulit.
Berwarna, kita negara berkembang, jadi kita harus proaktif untuk meyakinkan.
Bahwa kita sedang menyusun sebuah negara yang aman, yang baik, hak hak warga.
Negaranya dijamin dan sebagainya. Karena US tetap akan memprioritaskan.
National interest mereka begitu. Jadi kemudian siapa pun kemudian nanti.
Hasilnya pemerintah Indonesia atau Indonesia yang kemudian harus mulai beradaptasi dan juga.
Proaktif sampai tadi kemudian pendekatan-pendekatan personal dengan para pembuat kebijakan.
Begitu Bu Susi?
Betul, karena misalnya gini, ada waktu zaman sayap kanan, ada seseorang yang namanya
Sini sebagai duta besar Venezuela. Nah, kalau misalnya ada kegiatan-kegiatan.
Begini, kadang-kadang orang itu dijadikan duta besar karena harus merombak sebuah negara.
Jadi tergantung kepada siapa yang sedang bermain pada saat Joe Biden ini menyusun National Security Council.
Advisors-nya. Siapa yang duduk di meja Asia? Karena National Security Advisors adalah orang yang paling dekat.
Dengan presiden untuk membisiki kira-kira apa yang akan dilakukan.
Oke, menarik sekali Ibu Susi analisis dan juga perspektif Anda. Jadi terakhir kemudian kembali ke pertarungan di Amerika Serikat.

Menegaskan lagi Bu Susi, dari pandangan Anda, apakah dari penghitungan hari ini fakta-fakta politik yang ada
Memang ini arahnya adalah kemenangan bagi Joe Biden?
Sudah pasti, saya sudah yakin itu. Karena nggak mungkin Donald Trump menyetop penghitungan mail-in ballots yang datangnya dari
Tentara. Itu.
itu akan sangat bertentangan dengan kepenangan negara dan negara lain juga
Dengan kepentingan nasional Amerika dan tentaranya sendiri sudah tidak sabar dengan Donald.
Trump karena uang kesehatan mereka dipakai untuk membangun tembok.
Dan suara itu masuk di akhir-akhir justru di masa-masa kritis seperti ini ya, Bu?
Yang apa suara yang dari tentara tadi.
Baru masuk sampai dihitungnya sampai tanggal 10 November. Nah, oke.
Oke, jadi kemudian dari situ Anda meyakini bahwa Joe Biden tampaknya memang akan menang.
Oke, baik. Terima kasih Bu Susi Sudarman.
Menarik sekali analisis dan juga perspektif Anda bicara soal politik dan juga pilpres Amerika Serikat.
Mari kita akan tunggu sama sama Bu Susi.
Seperti apa kemudian perkembangannya beberapa hari ke depan atau mungkin beberapa jam ke depan.
Terima kasih banyak.